Dari 27 anak penghuni panti asuhan di Kabupaten Banjar, Kalimantan Selatan.
Dinyatakan positif terinfeksi COVID-19.
Ke-14 anak yang berusia di bawah 17 tahun itu dilaporkan dalam keadaan stabil.
Dan sedang melakukan karantina di Ambulung, Banjarbaru.
Kepala Dinas Kesehatan Kabupaten Banjar menduga.
Ke-14 anak ini terpapar dari donatur yang datang ke panti asuhan.
Pengasuhnya ini sudah kita tanyakan juga apakah ada riwayat perjalanan ke mana dan lain-lain.
Ternyata tidak ada.
Tapi selama bulan puasa tadi itu banyak sekali tamu yang datang.
Untuk tamu yang bersedekah, memberi santunan untuk anak-anak panti.
Nah, kemungkinan besar itu terjangkitnya di situ.
Untuk mencegah penyebaran lebih luas, penghuni panti yang tidak terpapar COVID-19.
Dipulangkan kepada kerabat mereka.
Pedagang pasar tradisional di Denpasar, Bali terkonfirmasi positif COVID-19.
Berdasarkan hasil lab.
Sebelumnya, 45 pedagang pasar Kumbasari Denpasar ini melakukan tes swab pada minggu lalu.
Angka ini membuat pasar tradisional Kumbasari berpotensi menjadi klaster baru penularan COVID-19 di Denpasar.
Saat ini gugus tugas COVID-19 Kota Denpasar bersama PD Pasar melakukan tracing.
Dan berencana menutup pasar.

Terhadap salah satu pedagang di Pasar Kumbasari yang sebelumnya dinyatakan positif.
Sehingga 3 hari yang lalu kita lakukan tes swab massal.
Hingga kemarin malam hasilnya sudah keluar.
Hingga kini, di Bali terdapat 3 pasar tradisional dengan pedagang yang terkonfirmasi positif COVID-19.
Tim Liputan, CNN Indonesia.